Kecelakaan laut terjadi di perairan Bonang Rembang.
Sebuah kapal ikan bertabrakan dengan kapal dagang Tyson.
Tabrakan kapal terjadi di perairan Tuban, Jawa Timur.
Menurut data yang kami himpun dari SAR Semarang, hingga saat ini mereka masih menunggu koordinasi dari Surabaya.
Jika ada korban yang mengarah ke perairan Rempang.
Tim SAR Surabaya sendiri masih melakukan proses pencarian.
Dan saat ini kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Muhammad Arifin selaku Kepala SAR Surabaya.
Selamat siang Pak, bagaimana kondisi yang bisa Anda gambarkan pada saat ini?
Selamat siang, Mbak.
Jadi gambaran saat ini 12 penumpang kapal yang naas, yaitu kapal nelayan.
Itu 12 orang masih posisi di kapal Tyson.
Menunggu adanya perkembangan selanjutnya untuk mendapatkan informasi lebih lanjut.
Karena kita juga menggerakkan satu buah kapal SAR KN 225 sudah menuju arah KTKM.
Nanti jam 14.00 nanti kita gerakan helikopter dari.
Itu helikopter Basarnas.
Demikian Pak untuk penyisiran.
Baik, Pak Muhammad Arifin, apakah bisa Anda gambarkan bagaimana kronologi terjadinya kecelakaan kapal ini?
Ya, jadi kami tadi pagi dapat informasi dari Stasiun Radio Pantai Surabaya oleh Bapak Oni.
Bahwa adanya terjadinya kapal tabrakan di perairan Tuban.
Mendapatkan informasi tersebut.
Itu diberikan kami tadi 08.30 terima berita itu.
Setelah itu kami koordinasi dengan instansi terkait termasuk BPBD, Polair, terus Kesabandaran di terkait Surabaya.
Stasiun Pantai udah fix bahwa kapal ada kejadian tersebut.
Sehingga kami mengerahkan unsur pelibatan untuk pencarian ke-15 orang yang masih dalam pencarian tersebut, Mbak.
Baik.
Pak Muhammad Arifin, terima kasih atas laporan Anda.
Ya, seperti tadi bisa saya simpulkan bahwa terjadi tabrakan antara dua kapal laut Jawa.
Akibat tabrakan dua kapal laut tersebut, 15 orang masih hilang, sedangkan 12 anak buah kapal atau ABK ini selamat.
Dan tadi Pak Muhammad Arifin juga masih menjelaskan masih menunggu kedatangan helikopter untuk proses evakuasi dan pencarian kapal.